Dasar parete.
Kalau bukan karena anak-anak.
Sama tante ogah nyusulin ke sini.
Sebagai pemimpin masyarakat.
Dia tuh bukannya jadi panutan malah bikin ribet.
Sok-sokan ngajak camping.
Eh, Tante, tunggu, tunggu, tunggu.
Bukannya tadi kita udah lewat sini ya?
Kan kita mau ke tempat Ocha.
Kayaknya kita lebih enak.
Mendirikan tenda di sekitar sini ya.
Juga dekat air di sini.
Tapi Pak RT.
Iya, Pak RT.
Masa bikin perut aku lapar aja.
Ingat ya, Adam.
Jatah makan kita itu buat 2 hari.
Jatah yang kita bawa ini.
Untuk 2 hari.
Berarti Adam harus.
Jangan digembor aja.
Nanti cutbray lo perutnya.
Gimana kalau kita sekarang
Supaya tidak ada yang tercecer.
Di sebelah sana.
Let's go barudak.
Lama aku nggak main.
Baik dari aku.
Jangan gangguin aku, pergi.
Ada kunti di situ.
Masa tempat yang bagus.
Kayak gini kamu bilang ada setan.
Tadi beneran ada.
Aku lihat sendiri.
Di sana tuh, Kak.
Rafa, ini mah pasti kamu main ayunannya tuh sambil ngelamun ya.
Makanya kalau main ayunan sendirian itu.
Jangan sambil ngelamun.
Sambil nyanyi-nyanyi kek.
Baca puisi, orasi, apa aja.
Yang penting biar rame.
Jadi nggak bengong.
Orang gak ada apa-apa juga.
Beneran Mi, tadi beneran ada.
Tapi kok Kak Bella sama
Mami bisa ke sini?
Aduh, di mana ya?
Sini aja lah.
Ingat kalau kata orang dulu katanya jangan suka kencing di bawah pohon gede.
Saya nggak percaya tahayul lah.
Asa denger yang manggil.
Asa ngadangu ngadangu itu nih.
Ada suara cewek.
Di belah mana?
Nanti AART samperin ya.
Badannya semampai, rambutnya panjang lagi.
Tahu aja kalau duda anak satu.
Punya kunci Inggris nggak?
Kalau nggak punya.
Lihat dong mukanya dong.
Ah, ya kene.
Ini mah lebih serem dari kuntilanak.
Jadi maksud Pak Rete saya teh jiga hantu ya?
Pak Rete baru ngeliat hantu siang bolong.
Saya teh bukan hantu, tapi hansip.
Nyemil curut ya?
Bu Ranti.
Ada apa ke sini?
Kayak nggak percaya aja anak-anak mah.
Pak Rete udah nyusahin saya.
Disuruh bawa tas isi makanan yang dibawa ransel isi cucian kotor.
Tuh, tas isi makanannya mau udah saya taruh tuh di tenda sebelah.
Jadi aja saya harus ke sini nyusulin Pak Rete.
Terus udah gitu ngapain ini?
Camping pakai baju batik.
Pakai jaket, celana training, pakai sepatu kets, gitu tuh.
Jangan pernah lupa.
Kalau saya ini RT.
Ini adalah pakaian kebanggaan saya.
Kalau gitu, Mami sama Bella ikut camping aja di sini.
Berarti harus deket-deket sama Pak Rete dong.
Mendingan Mami pulang aja.
Benar kata Ali, Tante.
Mendingan di sini aja Tante sambil ikut camping.
Bella aja yang ikutan camping sama Pak Rete dan semuanya.
Tante mah mau pulang.
Udah sana pergi.
Ah, dulu sing sireumeun ieu teh kesemutan.
Gede teuing awakna.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Bere ka mana?
Aing mah ditinggalkeun ku anak eh.
Ransum urang beak emang ku si ieu eh.
Dasar Pak Rete.
Kalau bukan karena anak-anak mah tante ogah nyusulin ke sini.
Sebagai pemimpin masyarakat dia teh bukannya jadi panutan malah bikin ribet.
Sok-sokan ngajak camping segala.
Tante, tunggu, tunggu, tunggu.
Bukannya tadi kita udah lewat sini ya?
Kan kita mau ke tempat ojek.
Kita tadi kan udah di sini ya.
Udah lewatin ini kan?
Kenapa muterna ka dieu deui, ka dieu deui sih?
Tante, Bella udah nggak sanggup lagi kalau jalan.
Kamu teh terlalu lembek.
Kamu teh kan masih muda.
Harusnya 10 kali lipat lebih kuat daripada tante.
Ayo jalan sedikit lagi.
Paling juga tuh tempat ojeknya mah jigana di depan situ tuh.
ayo udah kita jalan lagi yuk
Itu apaan?
Bukan apa-apa itu mah.
Paling juga suara kucing kali.
Jangan takut kamu teh.
Wah, mulai hantu di tempat kieu mah.
Berhasil.
Langsung coba.
Buka puasa. Allah, barik lana. Aduh.
Tuduh Oma kan.
Aduh, doa naon sih atuh?
Aduh, astagfirullahaladzim.
stabil aja mah
Bade aya naon ieu teh?
Bade camping di dieu.
Saya teh asli warga sini.
Baru pulang dari sawah.
pasti kamu nyangkanya hantu ya
mana ada hantu di sini
Naon.